Ada yang mau bertanya teman-teman mahasiswa? Boleh yang di depan?
Nama boleh berdiri, nama dari mana?
Boleh nanya apa saja asal jangan nama-nama ikan ya. Silakan.
Perkenalkan sebelumnya nama saya Kania Tarani.
Saya berasal dari Universitas Pancasila, Fakultas Ilmu Komunikasi.
Saya ingin bertanya kepada Bapak Saud, sebelumnya itu kasus Novel Baswedan itu kan belum selesai, Pak.
Terus bagaimana tanggapan Bapak terhadap kasus tersebut dan akankah pemimpin-pemimpin KPK yang nanti
Membantu menyelesaikan masalah Novel Baswedan tersebut sampai selesai atau dibiarkan begitu saja?
Itu aja pertanyaan dari saya, terima kasih.
Baik, tepuk tangan untuk Kania dong.
Bang Saud, penting nih Bang, Novel Baswedan jadi variabel yang selalu ada diingat di masyarakat.
Bahkan ketika kita bicara mengenai seleksi calon pimpinan.
Ketika kemarin wadah pegawai Yudi nanya ke saya.
Bang Saud itu kan di depan ada simbol sepeda.
Simbol ada dua sepeda di depan, simbol dari siapa yang bisa menemukan Novel dapat hadiah itu.
Kemudian dia nanya ke saya, Pak Saud mau ngasih sepeda nggak?
Dalam hati saya begini, saya sedang membayangkan kalau itu terjadi sama saya.
Gimana perasaan saya sendiri yang tiba-tiba.
Novel itu kan hampir tiap rutin harus cek.
Kemarin aja ada terganggu sedikit.
Bahkan rentan terhadap infeksi dan seterusnya.
Jadi saya memberikan sepeda itu adalah simbol dari, itu ada di gedung KPK.
Saya pikir kalaupun saya nggak di KPK, ya saya akan tetap berdoa.
Ya berdoa dong, saya kan nggak penyidik untuk kasus itu.
Cuman persoalannya adalah di bagian awal saya mengatakan bahwa tujuan dari dibentuknya tim-tim yang ada sekarang itu TGPF apa pun namanya.
Adalah mencari pelakunya.
Itu yang penting gitu.
Jadi jangan lari ke mana-mana gitu.
Jadi kalau dikatakan ada rekomendasi, analisis dan seterusnya itu boleh-boleh aja gitu ya.
Tapi ketika kemudian kita bertanya pemberantasan korupsi secara keseluruhan.
Kemudian dihadapkan pada persoalan-persoalan yang terancamnya orang-orang.
Walaupun kami juga disalahkan, kenapa kok nggak dijaga?
Kita jaga memang waktu itu Novel.
Tapi kan pada saat dia aman, kemudian penjagaan itu luntur, serangan itu masuk gitu.
Jadi bukan berarti kita juga tidak memperhatikan tuh baik.
Secara keseluruhan menemukan pelakunya.
Tetapi juga kita melakukan upaya-upaya lebih lanjut lagi sekarang di KPK.
Bagaimana kalau dalam keadaan tertentu kita bisa memberi reaksi yang cepat.
Terhadap orang orang yang sedang bergerak di lapangan saat ini.
Mudah-mudahan apa namanya dengan pimpinan yang baru ada energi baru gitu bang ya.
Untuk bisa sama sama berkolaborasi menuntaskan kasus yang sama sama menyakiti hati kita semua.
Tepuk tangan untuk Bang Saud.